Ini untuk memajukan perekonomian desa. Acara penutupan Temu Karya Nasional Gelar Teknologi Tepat Guna berlangsung meriah di pelataran Garuda Wisnu Kencana Bali, Minggu malam.
Berbagai suguhan acara, terutama tarian daerah, ditampilkan untuk mengakhiri kegiatan yang diikuti oleh perwakilan ratusan kabupaten kota di seluruh tanah air. Sungguh apik dan sangat menarik sekali.
Dari hasil selama kegiatan di Bali ini, perwakilan Kementerian Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Republik Indonesia.
Menyampaikan tiga poin yang menjadi acuan.
Untuk meningkatkan kemajuan perekonomian desa.
Di antaranya adalah keberhasilan untuk menggali teknologi tepat guna yang selama ini sudah ada dan diterapkan di beberapa desa.
Serta adanya daerah yang serius mengembangkan usaha inovasi teknologi tepat guna dan antusias daerah-daerah yang ingin mengembangkan inovasi teknologi ini.
Yang pertama-tama kita berhasil menggali grassroots dengan teknologi tepat gunanya dari daerah-daerah langsung.
Yang kedua, kita juga
Bisa mampu melihat daerah-daerah yang sungguh-sungguh mensupport usaha-usaha inovasi teknologi tepat guna di desa-desa khususnya.
Yang ketiga, partisipasi yang sangat intens seluruh provinsi dengan lebih dari 300 kabupaten.
20 gubernur hadir bersama-sama di sini, itu menandakan support yang begitu besar untuk terus melanjutkan usaha-usaha penggalian dan penyebarluasan teknologi tepat guna.
Dan ke depan saya kira kemajuan desa.
Antara lain ditentukan dengan banyaknya penerapan-penerapan teknologi tepat guna untuk meningkatkan ekonomi masyarakat setempat.
Selanjutnya, Temu Karya Nasional Gelar Teknologi Tepat Guna ke-21 dan Pekan Inovasi Perkembangan Desa Kelurahan Kementerian Desa akan dilaksanakan di Bengkulu.
Nandang Risada Astika, Denpasar, Bali.